Young Entrepreneur Summit atau YES 2019 digelar pada Minggu siang di Bandung, Jawa Barat untuk menginspirasi para millennials menjadi entrepreneurs dan selain itu,
Bandung Yes 2019 juga bertujuan untuk mengembangkan potensi para pengusaha untuk memajukan ekonomi negara Indonesia.
Acara Bandung Yes 2019 diisi oleh para entrepreneur yang dikenal oleh generasi milenial.
Seperti Ruben Onsu dengan usaha kulinernya, juga Ria Ricis sebagai konten creator YouTube.
Selama hampir 2 jam, para entrepreneur itu berbagi pengalaman mereka dalam dunia usaha.
Ruben misalnya, yang kini sudah membuka gerai makanan di Hong Kong menyatakan bahwa motivasinya terjun ke dunia usaha adalah untuk membuka lapangan pekerjaan.
Sementara Ria Ricis yang merupakan YouTuber dengan pengikut terbanyak kedua se-Asia Tenggara dengan

Ingin membuktikan bahwa perempuan pun tidak kalah jika mau berusaha.
Sementara itu hadir pula salah satu entrepreneur muda Indonesia sebagai pembicara utama Bandung Yes 2019.
yaitu Sandiaga Uno, yang memaparkan tentang menekuni passion sebagai salah satu kunci kesuksesan dalam dunia usaha.
Selain itu, Sandiaga Uno juga menekankan mengenai pentingnya pengusaha bagi perekonomian negara.
Saya lihat potensi ya, ini ada produk tahu jegur, ada ini juga produk-produk luar biasa ini.
Milenial dari Bandung terus menciptakan terobosan-terobosan, inovasi-inovasi, dan saya sangat mendukung.
Saya berharap ini menjadi potensi kita mengembangkan ekonomi kita, membuka lapangan kerja.
Sekitar
Ribu peserta memadati Bandung Yes 2019 yang diadakan di Gedung Sasana Budaya Ganesha Bandung.
Para pengunjung yang hadir pun datang dari kota-kota lain di Jawa Barat seperti Garut, Tasikmalaya, dan Ciamis.
Bagi para peserta, penyelenggaraan Bandung Yes 2019 memberikan inspirasi untuk menjadi pengusaha.
Kalau menurut saya sih keren ya, yang pertama ngebangkitin jiwa kewirausahaan buat anak-anak muda di Bandung dan sekitarnya.
Kebanyakan nih kok millennials lah ya, seumuran 20 ke atas lah atau 20 ke bawah, masih muda-muda.
Jadi buat bersaing di era-era globalisasi kayak sekarang.
Kalau pekerja kan udah mulai susah nyari kerja, mulai ini.
Jadi kita semua di sini tuh kayak terdorong buat berwirausaha, membuka lapangan kerja orang lain gitu.
Kalau kata aku sih bagus, emang ngebuka banget ya buat aku juga.
Karena emang aku orangnya yang suka jualan gitu, suka jualan apa pun yang menarik buat aku.
Aku sih jualannya di bidang fashion.
Kayak baju kayak gitu. Ngedengar kayak tadi tuh ngebuka banget buat aku pengen usaha kecil-kecilan yang ngerintis dari bawah gitu bareng teman-teman gitu.
Bandung menjadi kota kedua setelah Surabaya dalam penyelenggaraan Young Entrepreneur Summit 2019.
Yang diselenggarakan oleh Korps Alumni Himpunan Mahasiswa Islam atau KAHMI.
yes dua ribu sembilan belas akan diadakan juga di sragen makassar dan jawa
Juga di Sragen, Makassar, Yogyakarta, dan Jakarta hingga bulan April 2019 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.